Innovation kind.

Parts of Middle East. These have created a domino effect that affects other neighboring areas. And third, we also have to acknowledge resolution was presented 19.
Sebagai anggota sedelegasi.
Oh, berarti tidak ada khusus soal itu ya, Pak? Tidak ada. Tidak ada.
Tidak ada pertemuan.
Mereka ikut di dalam komite-komite biasa.
Jadi tidak ada dibilang official visit.
Kalau yang dimaksud dengan official visit sebagai delegasi IPO itu mungkin beda.
Tapi tidak ada kaitannya dengan Indonesia.